Dahulu kala, jauh di sebuah kerajaan yang megah.
Hiduplah seorang raja dan ratunya yang bahagia.
Mereka adalah pasangan yang bahagia dan penuh kasih.
Tetapi yang membuat mereka paling bahagia di dunia adalah bayi kecil mereka.
Dia sangat menggemaskan.
Aku berharap dia kelak akan tumbuh menjadi sekuat dan sebaik dirimu.
Dan selembut dan seberani dirimu, sayangku.
Raja dan ratu menghujani Jasper dengan begitu banyak cinta yang diinginkan pangeran.
Dengan senang hati diberikan kepadanya.
Tidak ada yang pernah menolaknya untuk apa pun.
Yang sayangnya, itu mengubahnya menjadi anak yang tidak baik.
Jasper, anak manis kesayangan ibu.
Apakah sarapanmu enak, sayang?
Bagaimana aku tahu? Aku tidak bisa merasakannya.
Tapi, nak, kenapa tidak?
Kemarin dari buku cerita yang ibu bacakan untukku.
Pangeran kuat makan dari mangkuk ruby.
Ini hanya mangkuk emas.
Kalau begitu, mengapa kita tidak mendapatkannya nanti?
Dan untuk saat ini kau bisa makan di mangkuk emas.
Tidak, aku menginginkannya sekarang.
Kami akan membuatkanmu mangkuk rubik kecil.
Pangeran kecil tidak rendah hati dan tidak baik hati sama sekali.
Dan ini sangat mengkhawatirkan orang tuanya.
Bantalku perlu diganti.
Tapi bukankah kami baru saja mendapatkan bantal bulu lembut untukmu kemarin, Jasper?
Iya, jadi karena hari ini sudah digunakan sekali, aku ingin yang baru.
Jasper sayang, itu adalah masalah bagi banyak orang.
Ayah, aku seorang pangeran.
Aku berhak mendapatkan yang terbaik.
Dan masalah orang lain aku tidak peduli.
Raja dan ratu sangat tertekan.
Dan keesokan harinya mereka memanggil ibu peri Jasper, Lilian.
Sungguh kejutan yang menyenangkan untuk bertemu denganmu.
Bagaimana kabar kalian semuanya?
Kami baik-baik saja.
Ratu memberitahu Lilian segalanya tentang Jasper.
Dan bagaimana.
Dia berperilaku.
Mendengar ini, mata Lilian semakin melebar.
Apakah kau yakin soal itu?
Aku bilang aku ingin kau membelikanku melati yang baunya seperti mawar.
Tapi yang mulia, bagaimana cara mendapatkan hal seperti itu?
Itu tidak mungkin.
Hah, mungkinkah kau lupa bahwa aku adalah seorang pangeran?
Tidak, Yang Mulia.
Tapi kalau begitu segera bawa mereka ke kamarku.
Oh ya ampun.
Seharusnya kau memanggilku lebih cepat daripada ini.
Oh, maaf Ibu Peri.
Dia sepertinya tidak peduli pada apa pun atau pada siapa pun selain dirinya sendiri.
Kami khawatir tentang ketika dia tumbuh dan menjadi raja.
Dia akan menjadi raja yang mengerikan.
Jadi, kau ingin aku membantunya, iya kan?
Kedua bangsawan itu mengangguk dengan sedih dan Lilian berpikir dalam-dalam cukup lama.
Baiklah, aku punya ide.
Tapi aku harus membawa Jasper pergi selama beberapa hari.
Dan juga ada satu syarat.
Kalian tidak diizinkan untuk bertemu dengannya.
Atau menyapanya selama dia sepenuhnya di bawah pengawasanku.
Tapi bagaimana aku bisa tahu apakah sarapannya cukup enak, Ibu Peri?
Tapi kemudian dia harus belajar memikirkan hal lain selain bantal lembut.
Ratu dan raja tahu mereka harus menuruti pada syarat Lilian.
Dan oleh karenanya, dengan berat hati mereka setuju.
Jangan khawatir, Yang Mulia.
Aku akan mengubah putramu menjadi seorang pangeran yang akan sangat dibanggakan oleh kerajaan ini.
Pasangan itu meskipun ragu, tersenyum penuh harap.
Maukah kau memanggilnya?
Kemarilah, kami punya hadiah untukmu.
Hadiah? Hadiah apa?
Apakah itu unicorn yang aku minta?
Oh, kau tidak punya unicorn.
Tidak, bahkan lebih baik. Aku ini adalah ibu perimu.
Aku datang ke sini untuk membawamu ke istanamu sendiri.
Tidak akan ada orang yang mengganggumu.
Dan kau dapat melakukan apa pun yang kau inginkan siang atau malam.
Apa pun yang kuinginkan.
Luar biasa, bawa aku ke sana sekarang.
Aku akan membawamu ke sana. Baiklah.
Yang mulia, yakinlah bahwa putra kalian ini akan baik-baik saja.
Dan jauh mereka terbang, menembus awan tipis dengan ladang dan orang-orang yang jauh di bawah mereka.
Wow, ini sangat keren.
Inilah rumah barumu.
Kau bisa tinggal di sini selama yang kau inginkan.
Aku membuat istana ini khusus untukmu.
Jasper segera berlari ke dalam, bahkan tanpa berterima kasih kepada ibu baptisnya untuk istana itu.
Istana akan segera mengajarimu satu atau dua hal.
Semuanya di sini sangat indah.
Lantainya berkilau luar biasa seperti emas yang mengilap di bawah sinar matahari.
Dan langit-langit yang terbuat dari mutiara menari seperti kaledoskop dengan sejuta warna merah, biru, kuning, dan hijau.
Istana ini tidak kurang dari tempat yang mempesona.
Di tengah istana yang besar tergantung sangkar emas yang berkilau.
Dan di dalamnya ada seekor burung penyanyi kecil yang sangat cantik.
Namun Jasper paling tidak tertarik pada burung itu dan lagunya yang merdu.
Mengabaikannya sama sekali, dia berkeliling sambil menganga pada segala hal yang lainnya.
Semua permainan yang aku suka dan begitu banyak pakaian. Yes!
Sekarang aku dapat memiliki semua bau manis yang aku inginkan tanpa kesulitan pergi ke taman untuk mencari mawar atau bunga lili.
Jendela yang besar.
Jendela jendelanya membentang dari atas ke bawah dan memiliki pemandangan yang menakjubkan.
Orang bisa melihat samudera luas.
Berombak seperti lembaran perak berkilauan yang tak berujung.
Di luar itu ada pegunungan tinggi.
Yang jika tertangkap oleh pancaran sinar.
Memerah dengan warna merah muda yang indah.
Dengan bintik-bintik kecil kuning yang juga indah.
Tapi meski begitu menakjubkan, tidak ada yang membuatnya merasa tertarik.
Sekarang Jasper terus tinggal di istana selama berhari-hari.
Bermain dengan permainannya, makan makanan tanpa akhir.
Dan tidur di bantal terlembut yang bisa dibayangkan.
Eh, benar-benar burung yang menyebalkan dan berisik.
Saat dia mengatakan ini, jendela tiba-tiba mulai menutup.
Ah.
Seiring berlalunya waktu dan jendela mulai semakin tertutup.
Ruangan itu semakin gelap.
Tapi Jasper terlalu sibuk untuk memperhatikan cahaya matahari yang memudar.
Sampai suatu hari dia terbangun dalam kegelapan total.
Mengapa begitu gelap? Buka jendela sekarang.
Tapi tidak ada pelayan yang datang untuk menuruti perintahnya.
Jasper menunggu dan akhirnya berputar ke arahnya.
Aduh, tempat tidurku.
Di mana bantal empuknya?
Di mana mainanku?
Ini tidak enak. Lebih baik aku keluar.
Tetapi ketika dia mencapai pintu dan mencoba membukanya, pintu itu tidak mau bergerak.
Apa aku terjebak di sini?
Jasper segera mulai menyalahkan orang tuanya, Lilian, dan semua orang yang bisa dibayangkan.
Tapi dia tidak pernah sekalipun menyalahkan dirinya sendiri.
Dia duduk di lantai.
Selama berjam-jam merana dan juga sedih.
Apa? Ah, kau masih di sini.
Aku rasa kau juga ingin minum.
Tiba-tiba terbuka sedikit dan sinar matahari.
Keesokan harinya, Jasper duduk lama di.
Ya, aku kira kau juga menikmati cahayanya, kan?
Kau juga bisa melihat sedikit taman.
Oh, tunggu, biarkan aku membersihkannya untukmu.
Burung kecil, burung kecil.
Aku bisa melihat pegunungan yang tinggi dan lautan yang berkilau.
Oh, betapa indahnya penampilan mereka bagiku.
Kau juga ingin bersama mereka, iya kan?
Kau tahu, aku dapat membantumu dengan itu sedikit.
Dan burung itu pun terbang.
Dia senang bisa merentangkan sayapnya di ruangan yang terbuka.
Ruangan itu sekarang terlihat seperti aslinya.
Indah dan bercahaya.
Mainan, makanan lezat, dan tempat tidur mewah semuanya telah kembali.
Tapi Jasper tidak peduli lagi.
Burung kecil, ayo.
Lihat bunga bunga indah di taman dan pegunungan di sekitarnya.
Betapa aku berharap aku bisa keluar dan merasakan sinar matahari itu padaku.
Aku bodoh karena terlalu memedulikan hal-hal konyol.
Aku ingin bertemu dengan orang tuaku lagi untuk berbicara dengan orang lain juga.
Burung itu menatap langit biru terbuka.
Pada semua burung lain di sana merindukan kebebasannya sendiri.
Baiklah, biar aku coba lagi.
Bahkan jika aku terjebak di sini, setidaknya kau bisa bebas.
Dia mendorong jendela besar itu, dan setelah berjuang keras, jendela itu terbuka.
Memang tidak banyak, tapi itu bisa membuatmu keluar.
Bebas.
ya kau benar jasper
aku begitu langsung selamat
aku begitu langsung selamat
Benar, Jasper.

Kita pulang ke rumahmu.
Jasper sangat senang bisa melihat keluarganya lagi.
Raja serta ratu sangat merindukan pangeran muda mereka.
Namun, tidak butuh waktu lama bagi mereka untuk menyadari perubahan dalam dirinya.
Ada yang.
Terima kasih telah membuatnya.
Sama-sama, pangeran muda.
Dia juga mulai terlibat dengan orang-orang kerajaan yang meskipun terkejut.
Segera mulai mencintai pangeran mereka atas perilaku murah hati.
Dan tidak egois yang dia tunjukkan kepada mereka semua.
Lilian, kau melakukannya dengan luar biasa.
Jasper sangat baik dan murah hati.
Tapi bagaimana kau melakukannya?
Oh, burung kecil ini yang telah membantuku.
Dan begitulah, pangeran yang dengan angkuh meminta bantal yang empuk.
Dan juga mangkuk ruby telah berubah menjadi anak yang baik dan rendah hati.
Dia telah belajar dengan baik bahwa ada lebih banyak hal dalam hidup seseorang.
Daripada hal-hal kecil seperti itu.
Dan itu adalah mencintai dan peduli dengan orang lain.
Memahami penderitaan orang lain adalah langkah yang sangat penting.
Untuk bisa menjadi orang yang baik dan baik hati.
Karena ketika kau belajar melakukan itu.
Barulah kau benar-benar tahu apa kebahagiaan sejati itu.